Banyaknya varian ronde, rasa yang tidak pernah berubah.
Terutama bagi kami si korbannya.
Sih kayak bercanda doang sih.
Seperti Erick Thohir, kemudian Mbak Hovifah.
Itu kayak macam di itu aborigin.
Target pemerintah agar di pertengahan Juli 2021 Indonesia mampu menyuntikkan vaksin kepada 70 juta penduduk Indonesia.
Saya lanjutkan ke pusat kota Tanjung Pinang.
Kita menciptakan sirkulasi yang aman dan nyaman.
Di umur yang masih 20 sampai 22 tahun.
KNKT itu sudah meminta agar semua rest area jalan tol umpamanya.
Artinya ada komitmen kebersamaan.
Dan bagaimana putusannya nanti di pengadilan.
Dan lebih dari 3,5 juta orang.
Di seluruh perguruan tinggi di Indonesia yang telah lulus seleksi.
Termasuk meningkatkan ya PAD dari daerah itu sendiri.
Dava, Dava nggak ikut waktu itu. Oh, Daniel.
Jadi masih ada waktu ya.
Dan ini naik 143% jika dibandingkan Nataru.
Termasuk kami menyiapkan gerai-gerai.
Kelas 5 aku baru diajakin gitu masuk aku.
Menyambangi sebuah masjid yang populer karena warnanya.
Hingga adanya penurunan dampak kepercayaan dari masyarakat.
Karena tidak telaten untuk memasang alat, memelihara alat.
Tapi perkembangan West Bandit sampai tahun ini kayaknya pesat banget ya kok ya.
Dari Tiongkok sendiri Pak mengenai indeks Yangtze.